Finishing kembali menjadi sorotan bagi Timnas U20 usai menelan kekalahan dari Timnas U20 Selandia Baru dalam pertandingan lanjutan internasional mini turnamen U20 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Minggu malam.
Buruknya penyelesaian akhir anak-anak skuad Garuda Muda menjadi hal yang disesalkan oleh pelatih kepala Timnas U20 Shin Tae-yong.
Menurutnya, meski penampilan anak-anak asuhnya telah mengalami peningkatan, namun penyelesaian akhir masih harus ditempa lebih keras lagi jelang Piala Asia U20 bulan depan di Uzbekistan.
Hal ini yang menurut Shin akan menjadi fokus di sesi-sesi latihan Timnas U20 berikutnya.
Meski meraih kemenangan pada laga internasional mini turnamen U20, pelatih Timnas U20 Selandia Baru Darren Bazeley memuji sepak bola yang diterapkan Timnas U20 Indonesia.
Darren Bazeley menganggap
Timnas U20 Indonesia bermain cukup baik meski menelan kekalahan 2-1.
Teknik dan kecepatan para pemain Indonesia menjadi dua hal yang menonjol bagi pelatih kelahiran Britania Raya ini.